Sebagai upaya menanggulangi pandemi COVID-19, tes menjadi hal yang penting untuk dilakukan dalam mendeteksi apakah seseorang ini kemudian terinfeksi COVID-19 atau tidak.
Beberapa jenis tes memang sering kita dengar, sering kita temui, mulai dari rapid test dan juga PCR test.
Sebenarnya apa ya bedanya? Mungkin beberapa dari Anda sudah mengetahuinya, tapi beberapa dari Anda mungkin masih sedikit-sedikit bingung nih.
Apa beda antara rapid test dan juga PCR test? Dan mengapa PCR test ini kemudian penting untuk dilakukan?
Kita akan bahas malam ini dalam Kenapa Harus PCR.
Untuk mengetahui perbedaannya, kita akan membandingkan terlebih dahulu. Bagaimana kemudian perbedaan antara rapid test dan juga PCR.
Oke, yang pertama dilihat dari sampelnya. Kita lihat, kalau rapid test ini sampelnya adalah sampel darah.
Sementara kalau untuk PCR ini diambilnya adalah lendir dari hidung atau tenggorokan atau kerongkongan begitu ya.
Jadi di swab, makanya sering disebut dengan swab test ya kalau tes yang satu ini.
Cara kerjanya seperti apa sih? Jadi cara kerjanya itu kalau rapid test ini memeriksa antibodi seseorang yang terinfeksi.
Jadi ini dicek antibodinya.
Dicek nih ya dari sana apakah seseorang ini kemudian terinfeksi atau tidak.
Karena seseorang yang terinfeksi virus ini kemudian akan membentuk partikel dari imun yang terdeteksi dalam darah.
Sebelumnya kita tahu bahwa gugus tugas penanganan COVID-19 juga sempat menyebutkan bahwa.
Untuk mengetahui partikel ini, biasanya seseorang itu harus terinfeksi minimal satu minggu.
Sementara kalau PCR, ini PCR, dia itu mengamplifikasikan dari RNA dari virus tersebut ya.
Sehingga kemudian mudah dideteksi.
Simpelnya seperti apa sih? Jadi simpelnya itu kalau PCR itu mendeteksi virusnya ada atau enggak.
Ada atau tidak?
Sementara kalau rapid test itu biasanya mendeteksi apakah seseorang itu pernah terinfeksi atau tidak ya.
Nah, itu dia ya, bagaimana cara kerjanya.
Sementara itu untuk hasilnya dari tes PCR itu bisa diketahui atau rapid test terlebih dahulu.
Karena namanya rapid test atau artinya tes cepat begitu, makanya hasilnya ini bisa didapatkan dalam waktu sekitar 15 sampai 20 menit.
Sejak kemudian dilakukan tesnya.
Sementara itu untuk PCR ini bervariasi waktunya rata-rata sekitar 24 jam hingga 3 hari.
Mengapa kemudian menjadi lama? Hal ini berkaitan dengan tempat dilaksanakannya tes tersebut.
Jadi setelah kemudian diambil sampelnya, yang harus dilakukan adalah sampel tersebut akan dibawa ke laboratorium biosafety level 2.
Sementara biasanya kalau rapid test bisa dilakukan di fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Kita banyak mungkin sudah menjumpai beberapa rumah sakit.
Kemudian mengadakan juga rapid test.
Karena memang itu bisa dilakukan di fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Dari biayanya terlihat jelas bahwa untuk rapid test rata-rata ada di angka Rp300.000.
Sementara untuk PCR ini memang lebih mahal ya.
Ada di sekitaran 1,5 juta rupiah.
Sumber ini atau data ini kami dapatkan dari cnnindonesia.com dan cnbc.com.
Kita lihat di sini ya, yang menjadi concern atau perhatian kita adalah akurasinya.
Jadi kalau rapid test ini bisa dikatakan lebih
Rendah akurasinya dibandingkan dengan PCR.
Karena kalau PCR itu bisa mencapai 95% ya.
Nah, hal inilah kemudian yang membuat sejumlah pihak menyatakan bahwa lebih penting untuk melakukan PCR dibandingkan hanya melakukan rapid test saja.
Hal ini sesuai dengan pernyataan dari Kepala Pusat Diagnostik dan Riset Penyakit Infeksi Fakultas Kedokteran Universitas Andalas berikut ini.
Bahwa WHO tidak merekomendasikan rapid test.
Ya, baik itu deteksi antigen maupun deteksi antibodi.
Dan saya percaya itu. Rapid test itu kelemahan fatalnya adalah minggu pertama itu nggak bisa didetek.
Yang kedua, kemungkinan reaksi silang itu ada.
Cross reaksi itu ada.
Karena tubuh kita juga punya human coronavirus ya.
Makanya untuk kondisi saat ini WHO itu butuh diagnosa yang pasti-pasti aja.
Dan itu adalah PCR.
Itu dia ya.
Meskipun rapid test ini dikenal dengan mudah digunakan.
Hasilnya cepat, relatif cepat.
Hanya 14 sampai 20 menit sudah ketahuan hasilnya seperti apa.
Dan kita bisa temui juga ya, kemudian rapid test kit ini bisa dibeli dengan harga yang relatif lebih ekonomis dibandingkan dengan swab test atau PCR ya.
Tapi harus diingat bahwa ada banyak kekurangan.
Ini saya kutip dari berbagai sumber yang kemudian dianalisa oleh Pandemic Talks.
Ini dia sumbernya.
Atau selama 21 hari setelah seseorang terinfeksi COVID-19.
Selain itu, ternyata hanya 1/3 saja dari merek rapid test ini berbasis antibodi bisa kemudian mendeteksi dalam waktu
Hari setelah infeksi. Artinya apa?
Artinya jika dites di waktu yang tidak tepat kemudian bisa menghasilkan yang satu ini.
Hasil negatif palsu.
Nah, selain itu produksi rapid test kit ini juga di Indonesia ternyata tidak selalu mengikuti adanya quality control yang baik ya.
Dinyatakan bahwa quality control ini relatif buruk.
Karena berdasarkan data, ternyata ada lebih dari 100 merek rapid test yang beredar di Indonesia.
tapi sampai empat belas per tiga saja
Juli 2020, pemerintah belum mengeluarkan daftar rapid test yang lulus uji standar.
Nah kan, jadi kita harus terus berhati-hati ya.
Dan yang paling penting poinnya adalah ini.
Hasil dari rapid test ini tidak bisa menggantikan akurasi dan sensitivitas dari tes PCR.
Kalau kita flashback, Presiden Joko Widodo ini sempat menargetkan bahwa gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Untuk meningkatkan kapasitas tes PCR hingga 30 ribu seharinya.
Karena sebelumnya ini hanya sekitar 10.000 dalam sehari ya.
Karena WHO merekomendasikan rasio tes ideal ini adalah 1 banding 1000 populasi.
Jadi WHO ini rekomendasinya 1 banding 1000.
Sementara di Indonesia datanya seperti apa?
Indonesia itu baru 0,4 banding 1000.
Masih jauh ya.
Nah, oleh karena itulah kita harus menekankan yang satu ini ya.
Karena sebenarnya tes ini penting sekali untuk dilakukan.
Tidak hanya untuk mendeteksi, tapi ini efeknya juga kepada pasien-pasien yang kemudian nanti terkonfirmasi positif COVID-19.
Agar bisa mendapatkan penanganan yang baik.